Karena rasanya yang segar, air kelapa bisa menghilangkan rasa dahaga.
Selain itu, air kelapa ternyata sering dipercaya bisa menyembuhkan saat kita keracunan.
Lalu sebenarnya mitos atau fakta air kelapa bisa menyembuhkan saat keracunan?
Sejumlah pembeli dan penjual kelapa muda mengatakan.
Air kelapa bisa mengurangi gejala bahkan menyembuhkan saat keracunan makanan.
Selain itu, banyak juga ibu hamil yang mengonsumsinya agar kulit bayinya cerah. Pernah mengalami sendiri saya, anak waktu itu diare, udah.
Saya ada kayak gebak-gebak merah gitu.
Terus saya minum degan hijau, ya 1 jam hilang gitu.
Katanya sih buat biar lahirnya enak sama buat bayinya itu bisa bersih.
Ada, sering banyak.
Ibu hamilnya langsung atau? Iya, ibu hamilnya ke sini sama suaminya itu.
Seseorang yang keracunan makanan biasanya mengalami gejala mual, muntah, diare, dan sakit kepala.
Dalam kondisi itu, cairan tubuh akan berkurang.
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Katolik Surabaya, Anna Maria Ariesta,
Air kelapa dengan kandungan kalium atau potasium yang tinggi dapat merehidrasi tubuh dengan cepat.
Sehingga gejala akibat keracunan akan berkurang.
Tubuh kita ini terdiri dari hampir 80% lebih cairan ya.
Ketika cairan tubuhnya berkurang atau menurun atau tidak sesuai dengan range tertentu.
Begitu kandungannya elektrolitnya harus segera diganti.
Itu tadi cairan, mengganti cairan elektrolit.
Pada air kelapa ini tinggi sekali kandungan untuk kalium atau potasium.
Sehingga dia cepat untuk merehidrasinya itu segera.
Selain itu, banyak juga ibu hamil yang percaya mengkonsumsi air kelapa bisa membuat kulit bayinya cerah.
Menurut Anna Maria,
Hal tersebut adalah mitos.
Anna Maria menyarankan seorang ibu hamil mengurangi konsumsi lemak jenuh.
Seperti yang terkandung dalam jeroan, kulit, makanan yang digoreng berulang, dan santan kental.
Karena sampai dengan saat ini penelitian ilmiah itu belum mampu membuktikan bahwa
Manfaat air kelapa ini sehubungan dengan tadi kulit bayi, begitu ya.
Bayi ini sendiri dipengaruhi oleh faktor genetik ya yang pertama begitu ya.
Kemudian nutrisi dari ibu saat hamil, begitu, asupan ibu saat hamil.
Mengonsumsi air kelapa untuk meringankan gejala keracunan bisa dilakukan 2 hingga 3 kali sehari.
Dengan jarak beberapa jam sebanyak 1 hingga 2 gelas.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.